Saudara, Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun menegaskan
Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah bukan kader PDIP.
Komarudin bilang Jokowi sudah bukan kader PDIP karena sudah mendukung pasangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Padahal PDIP mengusung pasangan Ganjar Mahfud.
Komarudin juga menyatakan Gibran sudah tak lagi menjadi kader PDIP sejak memutuskan menjadi calon wakil presiden.
Membela pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, Komarudin mengingatkan Gibran agar tidak berbohong.
Karena menyatakan ingin tetap berada di PDIP, tapi ternyata maju Pilpres.
Jadi kalau kemudian sampai beberapa waktu kemudian dia maju menjadi calon wakil presiden.
Lalu sekarang Pak Sekjen meluruskan pembicaraan itu dianggap Pak Sekjen wah berbahaya.
Justru berbahaya itu Mas Gibran itu.
Sebagai pemimpin tidak boleh, istilah saya sebagai pemimpin itu boleh salah tapi tidak boleh berbohong.
Saya sudah bilang sejak diambil putusan itu diulang-ulang.
Karena tadi kan sempat dibilang yang soal cawe-cawe presiden.
Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya?
Orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI Perjuangan kok yang benar.
Menanggapi pernyataan Ketua Bidang Kehormatan DPP PDIP Komarudin Watubun.
Yang menyebut ia bukan lagi kader PDIP, wakil presiden terpilih.
Gibran Rakabuming Raka mengaku tak masalah.
Soal ada kesan dipecat oleh PDIP, Gibran bilang nggak apa-apa dipecat.
Usai disebut bukan lagi kader PDIP.
Gibran minta ditanyakan langsung ke Jokowi.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Ikut angkat bicara setelah PDI Perjuangan menyebut Jokowi dan Gibran bukan lagi kader banteng.
Zulhas bilang Jokowi dan Gibran tak perlu repot-repot mencari partai.
Karena PAN siap menjadi rumah Jokowi dan Gibran setelah tak lagi di PDIP.
Ya.
Saya waktu dekat ada agenda mau ke Solo.
Jadi Pak Jokowi, Mas Gibran, nggak usah repot-repot lah.
Keluarga Pak Jokowi, keluarga PAN, PAN keluarganya Pak Jokowi.
Nggak usah ke sana kemari, ngapain? Ya.
Ketua Umum Relawan Jokowi Projo sekaligus Menkominfo Budi Arie Setiadi.
Turut merespons pernyataan PDIP yang menyebut Jokowi dan Gibran bukan lagi kader mereka.
Budi Arie menilai penegasan Jokowi dan Gibran bukan lagi kader banteng.
Merupakan sikap politik PDIP sebagai partai politik.
Itu kan pernyataan dari PDI Perjuangan.
Kita menilai ya itu sikap PDI Perjuangan sebagai partai politik.
Pak Jokowi sama Pak Gibran, saya pikir sih asik-asik aja.
PDI Perjuangan menegaskan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah bukan kader lagi.
Apakah hubungan Jokowi dan PDIP sudah berada di titik nadir?
Bagaimana pula posisi PDIP di pemerintahan saat ini maupun mendatang?
Kita akan bahas bersama dengan Ketua Bidang Kehormatan.
DPP PDIP Komarudin Watubun dan pengamat politik Report Tracking Indonesia Hanta Yuda.
Selamat petang Pak Komarudin dan Mas Hanta.
Pak Komarudin, pernyataan keras sebut Jokowi dan Gibran bukan lagi kader PDIP.
Ini makna yang bisa dibaca oleh publik tentu tegas, keras usai putusan MK.
Sebetulnya bagaimana sih saat ini hubungan
Keluarga Jokowi dengan PDIP termasuk dengan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri, Pak Komarudin?
Saya kira itu bukan pernyataan keras juga, itu biasa-biasa saja.
Orang juga semua tahu kalau Pak Jokowi sekarang sudah ambil posisi di koalisi sebelah.
Kalau akhirnya Pak Jokowi memilih keluar dari PDI Perjuangan, ya itu pilihan yang harus kita hargai juga.
Ya, karena kita beberapa kali mengundang juga dari PDIP membahas soal ini.
Apakah betul dipecat atau Jokowi Gibran mengundurkan diri, tidak ada yang secara gamblang.
Tapi kemarin Anda menyampaikan sudah bukan lagi kader.
Artinya itu cukup penegasan Pak Komarudin.
Sebenarnya dari dulu kan saya sampaikan ya dalam ada backlight ya.
Itu yang sering terjadi di PDI Perjuangan seperti itu.
Jadi tidak ada hal yang luar biasa sebenarnya.
Kalau sekarang hubungan keluarga Jokowi dengan PDIP bagaimana?
Apakah betul bisa dibilang di titik nadir, sulit untuk rekonsiliasi nih?
Nah, itu bagian lain saya tidak tahu ke depan.
Tapi sampai saat ini saya kira publik semua juga tahu Pak Jokowi posisi berseberangan.
Dengan PDI Perjuangan dari Pilpres maupun pileg kemarin ya.
Bahkan ada gerakan-gerakan yang mengancam PDI Perjuangan baik di Pilpres maupun di Pilegnya.
Untung di pileg kita masih tetap kokoh sebagai pemenang dalam pileg kemarin.
Apa yang Anda baca dari pernyataan PDIP soal Jokowi dan Gibran bukan lagi kader?
Betul, ini sulit untuk rekonsiliasi bagi kedua pihak.
Bung Ibrahim, menurut saya di dalam politik itu tidak bisa semata mata kita lihat de jure nya di atas kertas.
Tapi lebih penting di atas itu semua soal apa realitas atau de facto dan legitimasi politik di dalam politik itu sendiri.
Pak Jokowi, Mas Gibran, mungkin semua keluarga Pak Jokowi itu tidak berada di PD Perjuangan lagi.
Karena dari posisi pilpres mereka sudah berseberangan, berhadapan hadapan.
Partai pun relatif lebih dekat dengan Golkar bahkan belakang disebutkan ketimbang dari PD Perjuangan.
Partai yang mereka mungkin masih punya KTA.
Nah, ini saya kira membuktikan bahwa ditambah lagi statement Pak Sekjen PD Perjuangan.
Bahwa semua siapa pun bisa mendaftar menjadi calon gubernur.
Itu kan sangat jelas dan mengatakan bahkan tutup pintu.
Artinya secara de facto itu Jokowi, Gibran, Bobi itu tidak berada di PDI Perjuangan.
Mungkin meskipun mereka masih punya memegang KTA.
Nah, kalau bicara kta inilah barangkali masih ada potensi untuk rujuk.
Meskipun saya mengatakan kalau kita bicara bahasa Bung Ibrahim mengatakan rekonsiliasi rujuk.
Kalau kemudian orang mengatakan kemungkinan ada pertemuan Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Dalam waktu dekat ini saya termasuk yang tidak yakin.
Jauh lebih mudah merealisasikan pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Mega.
Karena kita lihat bagaimana karakter Ibu Mega.
Nah, persoalannya Bung Ibrahim memang tidak ada pengumuman.
Meskipun Bang Komarudin kemudian Pak Asto mengatakan cukup keras.
Sikap. Tapi memang dari PDI Perjuangan yang belum ditangkap publik secara resminya.
Secara jujurnya, meskipun saya menangkap secara de facto sudah lebih tinggi.
Secara politik, legitimasi politiknya.
Begitu juga Pak Jokowi tidak pernah mengumumkan beliau atau Gibran mengumumkan.
Sehingga saya kira ini soal menjaga persepsi publik.
Tapi bagi PDI Perjuangan relatif sudah lebih luasa ya.
Ketimbang era politik elektoral ketika pilpres, ketika pileg berlangsung.
Nah, sekarang menurut saya lebih kuat lagi.
Kalau saya membaca, izinkan saya membaca dari sisi PDI Perjuangan.
Mungkin ini kan menunjukkan pesan kepada publik bahwa pertama.
Pd Perjuangan ingin mengirimkan pesan mereka tidak bergantung pada sosok.
Mereka membuktikan tanpa Jokowi masih menang meskipun ada penurunan.
Yang kedua, memang ingin menjaga marwah dan institusi partai kalau saya tangkap.
Meskipun mungkin ada potensi dari sisi Mbak Puan, mungkin komunikasi politik.
Dan terakhir, mungkin PDI Perjuangan ini mengirimkan pesan mereka partai.
Yang sering dikatakan partai kader dan partai ideologis.
Sementara Pak Jokowi dan Mas Gibran juga saya pikir sedang melakukan.
Kemungkinan alternatif alternatif politik untuk menjalankan berpolitik.
Di masa mendatang apakah mungkin perahu politik yang baru.
Yang juga saat ini mulai menguat soal adanya wacana Prabowo akan ketemu.
PDIP akan bisa merapat ke koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Nah, Pak Komarudin, dengan adanya pernyataan ini, penegasan Jokowi Gibran bukan lagi
Kader PDIP, apakah ini berpengaruh pada penjajakan hubungan PDIP kepada koalisi
Pemerintahan Prabowo Gibran yang saat ini mulai menguat nih, Pak Komarudin?
Ya, Pak Prabowo dengan Ibu Mega secara pribadi punya hubungan yang baik.
Sebenarnya tidak ada masalah ya. Kita harus bedakan urusan pribadi dan urusan.
Kenegaraan. Tapi dalam konteks Ibu Mega dan Pak Prabowo bertemu dan berdiskusi.
Tentang masa depan Republik ya boleh-boleh saja, kenapa tidak.
Tapi ini menarik kan ketika ada wacana pertemuan harus menunggu dulu putusan.
Mahkamah Konstitusi. Terus yang bertemu kan Ketua Umum Gerindra, Ketua Umum PDIP.
Apakah ini ketika di belakangnya masih ada sosok Gibran ini bisa berpengaruh, Pak Komarudin?
Saya kira tidak. Yang presiden kan Pak Jokowi, jadi tidak perlu dicampur adukan.
Urusan pribadi dengan urusan organisasi.
Oke, nah Mas Hanta, kalau misalkan Anda lihat, apakah ini dengan adanya penegasan yang tadi disampaikan
Sinyal kalau PDIP justru akan berada di luar koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Saya melihat masih punya peluang kedua-duanya ya, 50-50 tadi.
Saya sama tidak di Kompas TV maupun di TV yang lain mengatakan, saya hanya yakin Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tentu yang megang kendali PD Perjuangan yang paling kuat, yang saya percaya bisa menolak ajakan bergabung di pemerintahan.
Meskipun ada potensi tetap bergabung ada.
Ketimbang partai yang lain dibandingkan Nasdem misalnya, PKB dan PKS.
Kalau PKS saya bilang soal diajak atau tidak, PKB soal rutenya dia muter dulu.
Kalau Nasdem sepertinya tinggal sedikit lagi.
Tahun pemerintahan Pak SBY, beliau berada di luar pemerintahan.
Meskipun mungkin Pak Komarudin bisa konfirmasi keinginan almarhum Pak Taufik Kemas mungkin agak sedikit berbeda.
Tapi Ibu Mega kekeh sampai akhir pemerintahan SBY berada di luar pemerintahan.
Itu tidak menutup kemungkinan terjadi lagi.
Meskipun belum tentu ya Bung Ibrahim, bisa juga PDI Perjuangan kemudian bergabung di pemerintahan.
Tapi saya ingin memisahkan dulu tadi.
Saya mengatakan pertemuan Ibu Mega dan Pak Prabowo itu jauh lebih besar potensi terrealisasi.
Ketimbang pertemuan Ibu Mega dan Pak Jokowi.
Karena Pak Prabowo dengan Ibu Mega memang betul tidak ada problem.
Secara personal pernah berpasangan seterusnya.
Jadi kekecewaan atau kekecewaan politik yang luar biasa dari Ibu Mega, bacaan saya ya, mohon maaf.
Nah, karena itu untuk membaca Bung Ibrahim, apakah mungkin PDI Perjuangan bergabung atau tidak?
Kalau pertemuan Ibu Mega dan Pak Prabowo tidak terrealisasi, itu semakin kecil peluangnya.
Tapi kalau terrealisasi meskipun belum otomatis, itu potensinya hilal politiknya agak kelihatan.
Ada potensi mereka gabung pemerintah masih ada.
Sinyal-sinyalnya ya, kita tunggu soal tadi adanya pertemuan-pertemuan.
Keperluannya gabung membidik pdi Perjuangan Ibu Mega itu sangat penting.
Jadi bagaimana dengan pernyataan tadi, bagaimana nasib kader PDIP di Menteri Pemerintahan Jokowi saat ini?
Apakah akan oposisi atau bagaimana Pak Komarudin?
Saya tidak bicara ke masalah oposisi ya.
Karena partai ini punya mekanisme yang ketat urusan-urusan keputusan strategis seperti itu.
Dan keputusan itu nanti akan disampaikan oleh Ibu Mega akhir bulan Mei nanti setelah kita Rakernas.